Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Dari kemarin tuh followers gue turun drastis tau.
Udah gak apa-apa, nanti naik lagi kok ya.
Paling orang lupa.
Gimana caranya balik?
Udah, gak apa-apa, gak apa-apa.
Gio, keadaan pangeran bagaimana?
Keadaannya masih belum ada perkembangan, Pak.
Masih belum stabil.
Soalnya terakhir saya jenguk juga masih koma.
Gue pengen dampingin pangeran.
Karena dia selalu dampingin gue kalau gue sakit.
Dia selalu jaga.
Sebaiknya kita keluar dulu.
Ada yang mau saya bicarakan sama kamu.
Recordernya udah ditaruh.
Di tempat yang benar. Sudah dok, sesuai dengan perintah dokter. Gue gak sabar jalan-jalan sama lo. Dok, pasiennya menunjukkan reaksi.
Berarti bagus itu.
Progresnya cukup baik.
Semoga dia cepat sadar ya.
Gue gak sabar ngelewatin semua.
Om Alex gak marah kan sama aku?
Karena aku udah bohongin Om Alex.
Pangeran sama semuanya.
Kalau aku cuma pura-pura buta.
Sebenarnya karena kamu ingin mengambil hati pangeran.
Ya, karena aku cinta banget sama My Prince.
Makanya aku lakuin itu semua.
Aku pengen My Prince di sisi aku terus.
Ya, satu-satunya jalan.
Dengan pura-pura buta.
Makasih banyak ya, Om Alex.
Udah gak marah sama aku.
Cinta Mel ke pangeran sangat besar.
Aku bisa memanfaatkan ini untuk mendapatkan asetku kembali.
Mungkin aku masih bisa manfaatin Om Alex.
Supaya bisa dapetin hati my prince deh.
Om Alex selalu bakal dukung aku sama My Prince kan?
Ya, tergantung, Mel.
Tergantung apa, Om?
Semuanya tergantung daddy kamu.
Kalau daddy kamu masih neken-neken Om.
Dan menyita semua aset Om.
Ya, Om gak akan pernah ngizinin kamu untuk deketin pangeran lagi.
Ngancem gue sih?
Iya, seharusnya lo tuh jangan ngeliatin kebucinan lo ke pangeran.
Ya susah dong gue tutup-tutupin perasaan gue ke pangeran.
Gue kan cinta beneran, cinta mati, tau gak?
Udah gak apa-apa, nanti naik lagi kok ya.
Gimana caranya balik?
Gak bakal hilang verified.
Udah, gak apa-apa, gak apa-apa.
Gio, keadaan pangeran bagaimana?
Keadaannya masih belum ada perkembangan, Pak.
Masih belum stabil.
Soalnya terakhir saya jenguk juga masih koma.
Ya, saya juga selalu berdoa buat pangeran.
Tapi bagaimana dengan kafe kenangan ini?
Soalnya kan para pengunjung di kafe ini sudah pada suka sama dead flower.
Gimana kalau Gio solo perform di sini aja, Pak?
Bener-bener ide kamu bagus.
Gio, bagaimana kalau kamu nyanyi solo di cafe ini, ya?
Ya bagus dong. Kamu gak ngeliat ekspresi saya waktu itu?
Iya kan saya fokus nyanyi, saya mana ngeliat ekspresi bapak waktu itu.
Itu bapak gimana ekspresinya?

kok mau dia
Gitu.
Aduh, gimana ya, Pak?
Jujur saya dilema, di satu sisi saya nggak enak sama teman-teman saya kalau harus solo karir terus.
Oh, gini aja, Pak. Kita tunggu pangeran sembuh.
Saya yang jamin deh kalau pangeran udah sembuh.
Pasti mau kok tampil di Cafe Kenangan lagi.
Iya, Bapak ngerti. Tapi ya udahlah, urusan pangeran itu belakangan aja.

Dulu aja solo karir di sini.

Aduh.
Gara-gara masih banyak urusan di kampus tadi baru jam segini.

bisa ke rumah saat apa
Sakit, masih boleh besuk nggak ya?
Hah, tuh suster ngapain pelangak-pelongok?
Coba tanya sama dia.
Dari tadi kok pelangak-pelongo kayak mencari sesuatu atau seseorang gitu. Ada apa, Sus?
Saya mencari orang tua pasien bernama Pangeran, Pak.
Maksud saya, saya orang tuanya di kampus.
Ya karena saya tuh deket banget sama pangeran, ada ikatan batin.
Jadi saya udah kayak anak sama bapak.
Saya boleh masuk jenguk pangeran, Sus?
Oh, kalau gitu, ayo silakan masuk. Mari saya antar.
Saya dosennya. Saya mau jenguk pangeran. Kondisinya gimana, Dok?
Ya, seperti inilah, Pak.
Dia masih dalam keadaan koma, Pak.
Prince, kenapa kamu terbaring seperti ini, Prince?
Biar kita bisa berantem lagi, Prince, makan mie bareng.
Masuk rumah saya nggak buka.
Saya kangen situasi kayak gitu, Prince.
Saya nggak kuat ngeliat kamu seperti ini.
Ini ya halus.
Zina.
Aja apa enggak sih?